Langsung belajar kali ya. Kan.
Ibunya ya, sebagai ibunya yang baru gitu.
Tapi ya justru ini teh butuh proses yang butuh kesabaran yang sangat berat.
Nah, di proses ini apakah Neng cukup bisa sabar?
Ya kalau bisa mah saya alhamdulillah sekali.
Tapi kalau tidak, ya saya mah bisa hanya ikhlas sajalah, pasrah.
Insya Allah saya bisa sabar menunggu prosesnya, semuanya. Biar Akang.
Abah dapat restu dari anaknya. Karena saya yakin.
Dan percaya betul kalau Akang Abah ini bisa menjadi imam yang baik buat saya.
Dan saya juga akan membantu Akang Abah memberi pengertian sama oroknya Abah.
Bahwa dia nggak akan kehilangan kasih sayangnya Abah kalau kita nanti menikah.
Malah dia akan tambah bahagia.
Insya Allah, alhamdulillah ya Allah.
Makin bogoh abdi ka anjeun euy, Neng.
Jadi pengen buru-buru nikah ini, nggak sabar ini.
Apa bawa ke KUA aja langsung kita.
Katanya prosesnya masih lama.
Nah, Dok, katanya udah jam segini, kita nunggu nih, Dok.
Lama banget sih. Nggak ada yang maksa lo ikut.
Ya tapi kan kita pengen tahu di sini aja gitu.
Sini juga nih.
Kalian mau bimbel atau mau apa di sini?
Ya enggak lah, Boy.
Gue udah bimbel di tempat lain, nanggung juga gue di sana.
Lu ngapain sih ke sini?
Oh, Yan, Yan, kayak pacar gua aja lu. Gua di mana nanya.
Gua sama siapa nanya, repot hidup lu.
Ada lu bau di sini tau gak?
Baon sama Sian kalau ketemu ribut muluan.
Eh, contoh tuh bebek ke mana-mana bareng.
Jalan-jalan bareng, makan bareng.
Sampai mandi pun bareng.
Ya, siapa juga mau sama dia mah dia.
Itu pun di rumah masing-masing.
Kita bertiga nih tadi dari warung Babe.
Nah terus gue ke sini niatnya nih mau nganterin Megan pulang gitu.
Kalau ini dua sih, ya lu pada tau lah.
Emang pantas jadi asisten?
Kita datang ke sini cuma mau tahu tempat bimbel lu.
Siapa tahu aja ada cewek cantik ya nggak? Kita kan jomblo.
Betul banget.
Jangan, Will, tapi gue udah ada Meti.
Yaudahlah. Eh, Boy, gue ikut ke dojo lagi ya.
Mau latihan lagi.
Siapa tau lu berdua butuh gua ya kan.
Ntar gue kasih masukan deh.
Dan gua kasih trik-trik silat Betawi warisan leluhur gua.
Oke, cakep tuh.
Ya udah gak apa-apa.
Aku juga mau ke rumah Raya.
Oh iya, Dado, kamu mau ikut juga nggak?
Ke rumah Raya. Oh.
Oh, jangankan ke rumah Raya.
Pokoknya nih ya, ke mana pun Megan pergi, Dado mau ikutin.
Cocok lu jadi bodyguard Megan.
Megan mau jalan naik perahu.
Hati-hati ya.
Udah, jadi cuma kalian berdua nih yang mau ikut.
Yaudah kalau gitu kalian duluan aja deh, nanti gue nyusul ya.
Lah, mau ke mana?
Ya, gue pengen ketemu sama Adriana.
Ya gue pengen ngomong aja sama dia.
Kalau dia tuh gak usah ngeganggu hubungan gue sama Reva.
Sekalian aja udah omelin tuh orang tuh.
Ah, bodo amat ah.
Hai Don.
ayo kita kembali ke rumah
Sorry, udah nunggu lama ya?
Aduh, maaf ya agak-agak telat dikit tadi.
Gue jadi takut beneran jatuh cinta sama dia.
Gimana nih?
Kok si Doni ngeliatin gue kayak gitu banget ya?
Gimana kalau dia malah jadi suka sama gue?
Gue kan cuma privat doang sama dia.
Kamu mau pesan apa?
Enggak, aku gak lapar.
Langsung belajar juga gak apa-apa kok.
Gak usah makan.
Yaudah kalau gitu minum aja ya.
Yaudah, Mbak.
ada yang sisa dua ya
Bentar ya, Mas.
Langsung belajar kali ya.
Bray. Mantap eh.
Jam segini baru ketemu nasi.
Coba kalau ada perempuan, ada istri.
Kita teh dilayani ya.
Daripada uangnya dipakai nikah.
Mendingan dibalikin kios.
Jadi tiap hari makan nasi.
Benar juga ya.
Coba kalau kita ketemu perempuan.
Rezeki itu sudah diatur sama Gusti Allah.
Jangan takut, sudah ada masing-masing.
Iya juga sih.
Kolot beger baru pulang.
Waalaikumsalam. Makan, Bah.
Mangga.
Mana tahu atuh Abah.
Tidak tahu lagi ngapain.
Eh, siapa teh serius.
Si Neng teh belum pulang.
Aduh.
Bener. Emang bener. Wah.
Danger.
Bilang berangkat pakai angkot.
Wah, bisa dibawa main.
Ini mah masih.
Ke heula, ke heula. Naon?
Angkot. Iya, si Neng mah naik motor.
Bad thinking wae.
Motor sendiri.
Ini mah saya mah dikerjain sama.
Abah kecewa dibohongin sama Neng Raya.
Bukan kecewa lagi, Bray.
Apalagi dibohonginnya sama anak sendiri ya.
Pan bapaknya juga suka nggak bohong.
Makanya jangan suka marah-marah sama orang yang bohong.
Padahal dirinya mah suka ngebohong.
Jangan-jangan dia udah cerita sama si Neng.